Waktu kamu sakit begini.
Keceriaan itu mulai hilang, Din.
Semua orang sedih.
Jahe buat Mbak Saina. Mbak, please. Enggak. Coba deh Mbak Saina mau dikerok atau ke dokter?
Iya, takutnya asam lambung Mbak Sienna kumat.
Tapi kalau ke dokter.
Gue kan lagi gak ada uang.
Kartu kredit juga belum dibayar.
Gue juga belum dapat kerjaan.
Semenjak lepas dari Ferry.
Gue jadi jobless kayak gini.
Gimana, apa mau saya urut aja?
Sus, saya boleh minta tolong kordennya dibuka sebentar?
Boleh, Pak, tunggu ya.
Maaf kamu saya tinggal tadi ya.
Kok bisa ya?
Kamu sampai kena virus begini.
Kelakuan kamu agak agresif ke saya ya.
Saya rindu lihat senyum kamu.
Tadi sebelum pulang.
Mama sempat cerita.
Karena saya kan harus jagain kamu.
Harus jagain keluarga yang saya cintai kan.
Waktu yang saya buang untuk kalian.
Meskipun ingatan saya belum pulih.
Saya akan bayar waktu itu.
Waktu itu kamu sempat.
Cerita masalah video yang.
Pernah saya buat sebelum saya berangkat ke Amerika.
Saya udah sempat lihat.
Yang bikin mama tuh khawatir.
Lihat kamu seperti ini.
Ma, udah Ma.
Mama gak usah khawatir lagi ya.
Yang penting kan sekarang aku udah selamat.
Aku udah diobatin juga.
Jadi sekarang tinggal.
Menunggu kesemuanya.
Tante Mayang yang tenang ya.
Randy sudah diselamatkan oleh Allah.
Alhamdulillah ini semua berkat doa-doa Tante Mayang.
Hati orang tua mana yang tenang hatinya?
Ya, anaknya ini sering melakukan tindakan yang
Membahayakan nyawanya gitu.
Untung Bella ada di sini buat nenangin mama juga.
Kayaknya kalau saya lihat enggak deh.
Kamu jangan kayak gini lagi.
Aku betul-betul sangat mengkhawatirkan kamu.
kalau kamu nonton ini adalah
Bersihin.
Saya Aldebaran Alfahri.
Senang dan bangga punya istri Andini Karisma Putri.
Saya yang dulu ternyata.
Berbeda dengan yang sekarang ya.
Dulu saya lebih banyak tersenyum dan tertawa.
Saya Andini Karisma Putri.
Walaupun suami saya ngeselin.
Mau suka marah.
tapi sayang sama keluarganya
Keluarga kita bahagia ya, Andin.
Kalau saya dulu punya ide untuk buat video-video begini.
Ternyata cukup membantu sekali ketika saya amnesia.
Ya, pelan-pelan saya bisa belajar jadi.
Aldebaran yang dulu.
Terutama buat kamu.
Di antara semua orang.
Yang bertemu saya ketika saya kembali lagi.
Kamu yang agak agresif sih.
Saya jadi bingung buat nanggepinnya.
Tanpa saya sadar saya jadi jutek.
Jujur saya agak nyesel sih.
Apalagi saya tahu perjuangan kamu.
Ketika saya nggak ada kayak gimana.
Saya sangat merasa bersalah.
Ternyata dari video-video yang saya buat itu.
Saya punya kesimpulan.
Momen-momen kebersamaan kita itu sangat berarti buat saya.
Pada saat itu kenapa saya berpikiran untuk buat video itu?
Momen itu harus diabadikan.
Karena momen itu nggak akan terulang kan. Saya bisa melihat dari video itu.
Banyak sekali keceriaan. Banyak yang sayang sama kamu. Makanya waktu kamu sakit begini,
Keceriaan itu mulai hilang, Din. Semua orang sedih.
Saya mohon sama kamu ya. Kamu harus kuat.
keceriaan itu gak akan terulang kan
saya bisa melihat dari video itu
banyak sekali kebahagiaan
banyak sekali keceriaan
waktu kamu sakit begini
keceriaan itu mulai hilang di luar
semua orang sedih